Terkenal ratu dansanya.
Gue gak pergi.
Gimana caranya gue bisa lepas dari Ricky?
Ojek online-nya mana ya?
Kok nggak ada?
Baru juga mau dikasih tip.
Nggak kayak kopi tadi.
Mau minum nggak?
Cukup manis ya, Pak?
Tadi aku parkir di depan kok nggak ngeliat mobilnya Elsa.
Oh, kamu nggak tahu ya? Elsa pergi buka puasa sama temen-temennya.
Yaudah, ntar aku hubungin kamar dulu.
Loh, besok kan kamu ulang tahun.
Rencananya mau ngerayain di mana?
Di restoran apa di rumah?
Masih belum tahu, Ma.
Kan kemarin Elsa sendiri yang ngomong kalau dia mau bikin pestanya.
Jadi mending nungguin dia aja.
Ya udah kalau gitu.
Terkenal ratu dansanya.
Pas nggak, Rik?
Gue gak mau ya.
Jangan paksa gue.
Gue gak bakal biarin lo pergi dari sini.
Rick, lepas nggak?
Gue bilang jangan sentuh gue.
Pukul gue, Sa.
Aku
Aku

dia pasti mau nanyain gue dimana sekarang